Dalam kesiapan arus mudik tahun ini, Kapolri akan menerjunkan 148.000 personil dan 2.700 posko untuk pengamanan arus mudik Lebaran tahun ini.
Kapolri juga menegaskan akan memperlakukan sejumlah rekayasa lalu lintas.
Berkaca pada tahun sebelumnya, Kapolri akan melakukan one way, kontraflow, dan juga ganjil genap karena dinilai efektif untuk mengurai kemacetan.
Kami melaksanakan rakor lintas sektoral lebih awal untuk melaksanakan evaluasi sekaligus melakukan sinergitas dalam langkah melakukan perbaikan manajemen terkait dengan rekayasa maupun persiapan-persiapan lain.
Sehingga kita harapkan bahwa.
Masyarakat tetap bisa melaksanakan mudik dengan aman dan lancar, baik yang melalui jalur tol, melalui jalur arteri, maupun melalui jalur-jalur penyeberangan, baik yang berada di Merak, Bakauheni maupun di Gilimanuk.
Gerbang tol Kalikangkung akan memperlakukan sistem one way ataupun kontraflow dari Semarang ke arah Jakarta.
Bila dianggap sangat krusial.
Gerbang ini memiliki 17 gardu transaksi dan pihak Jasa Marga mempersiapkan 19 gardu transaksi sementara tambahan.
Kebijakan ini untuk mencegah penumpukan kendaraan.
Sementara itu, para pemudik dari arah gerbang tol Kartosuro yang hendak ke Yogyakarta bisa melintas ruas tol Solo Jogja yang beroperasi secara fungsional.
Meski hanya 6 km, namun jalur fungsional ini bisa membuat pemudik tidak perlu melewati Simpang Kartosuro.
Kami akan menunggu kebijakan dari pemerintah.
Seperti apa pastinya, tapi yang akan kami siapkan adalah kami menyiapkan sarana dan prasarana yang dibutuhkan dan juga petugas serta optimalisasi pelayanan dalam operasional jalan tol.
Sehingga skema apa pun yang akan ditempuh, apakah itu one way, contraflow, ataupun pembatasan lalu lintas, apa pun itu, kami insya Allah sudah ready.
Pengelola jalan tol memperkirakan puncak arus mudik akan terjadi pada tanggal 19 April 2022.